Bisa dinyalain nggak, Dil? Nyala, Bu. Mana? Belum dicolok. Gimana mau nyala itu colokannya belum dicolok, Bu. Nah, colok atuh. Cepetan, Dil, cepetan. Nih. Aduh, RCTI ya, RCTI. Ya, Bu. Coba, nyala kan? Ah, nyala. Break, break, break, break, break. Break, break, break. Nonton, nonton. RCTI pertandingan bela diri. Oke. Siapa yang tanding, Bu? Oh, si Boy, anak ibu yang main.
Bukan, bukan. Terus siapa dong, Bu? Oh, itu pacarnya Boy, anaknya Ibu.
Dia pakai kekerasan juga, gue bakalan bisa kalah.